Saya minta semuanya bisa menahan diri.
Tadi Pak Sekjen sudah menyampaikan, mungkin itu hanya candaan-candaan.
Jadi publik tidak perlu merespon.
Ya. Toh penentuan soal copras-capres kan kalau PDI Perjuangan itu urusan ketua umum.
Yang kedua, yang menentukan juga partai.
Kalau sudah ditentukan ya, saya kira semua relawan dari pendukung siapa pun kan bisa kolaborasi.
Tahan diri, edukasi publik agar semuanya ya demokrasinya makin dewasa.